Salam sejahtera bagi kita semua.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Yang kami hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Anggota Komisi 5 DPR RI.
Penjabat Gubernur Riau dan jajaran Forkopimda Provinsi Riau.
Serta tamu undangan yang berbahagia.
Kami ucapkan selamat datang pada acara.
Peresmian Jalan Tol Pekanbaru Padang, ruas Bangkinang Pangkalan.
Dan peresmian pelaksanaan Inpres Jalan Daerah di Provinsi Riau.
Pada hari ini Jumat 31 Mei 2024 di Kabupaten Kampar, Provinsi Riau.
Selanjutnya, marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine.
Sebagai tanda peresmian Jalan Tol Pekanbaru Padang, ruas Bangkinang Pangkalan.
Dan peresmian pelaksanaan Inpres Jalan Daerah di Provinsi Riau.
Yang saya hormati para menteri, pimpinan Komisi 5 DPR RI.
Bapak Gubernur Provinsi Riau.
Para bupati, para dirut.
Jalan tol Pekanbaru Padang, seksi Bangkinang Pangkalan.
Untuk tahap 1, yaitu Bangkinang ke Koto Kampar.
Telah selesai dengan panjang 24,7 kilometer.
Yang kita bangun sejak tahun 2019 sampai
Menghabiskan anggaran Rp4,8 triliun.
Telah selesai dan bisa digunakan.
Ini adalah sirip dari tol Trans Sumatera.
Yang kita harapkan nanti setiap tahun terus akan sambung, sambung, dan nanti akan.
Pekanbaru sampai ke Kota Padang.
Kemudian yang kedua yang berkaitan dengan jalan daerah.
Inpres jalan daerah di Provinsi Riau telah dibangun dan diperbaiki 10 ruas jalan.
Sepanjang 63 km dan menghabiskan anggaran Rp369 miliar juga selesai.
Saya hanya titip kepada gubernur, bupati, dan wali kota yang hadir.
Agar jalan tol yang telah selesai ini direncanakan, didesain.
Untuk disambungkan ke kawasan kawasan produktif.
Baik itu kawasan pertanian, kawasan perkebunan, kawasan pariwisata.
Sehingga betul-betul real ada manfaatnya bagi rakyat, bagi pertumbuhan ekonomi daerah.
Dan juga mobilitas orang, mobilitas barang itu betul-betul bisa lebih cepat lagi.
Sehingga kita bisa bersaing dengan negara-negara lain di dunia.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini saya resmikan jalan tol Pekanbaru Padang.
Dan pelaksanaan Inpres Jalan Daerah di Provinsi Riau.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya prosesi penekanan tombol sirine dan penandatanganan prasasti.
Mohon berkenan bersiap-siap.
Dilanjutkan dengan penandatanganan prasasti.
Sekalian, demikianlah peresmian Jalan Tol Pekanbaru Padang, ruas Bangkinang Pangkalan, seksi Bangkinang 13 Koto Kampar dan peresmian pelaksanaan Inpres Jalan Daerah di Provinsi Riau telah diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Selanjutnya Presiden Republik Indonesia berkenan melakukan peninjauan didampingi oleh rombongan terbatas.